Sejumlah petugas BPBD Kota Denpasar.
Mendatangi kantor Direktorat Lalu Lintas Polda Bali.
Kedatangannya untuk mendengarkan klarifikasi.
Pengemudi mobil yang diduga menghalangi.
Kendaraan damkar saat terjadi kebakaran.
Pada Minggu kemarin.
Setelah mendengar klarifikasi si pengemudi,
Pihak BPBD memaklumi atas kejadian tersebut.
Pihak BPBD menyebut.
Saat kejadian, pengendara panik.
Saat mendengar sirine mobil damkar.
Ke depan tidak ada lagi peristiwa serupa.
Tadi sudah diklarifikasi.
Rupanya dugaan saya memang benar.
Ketika mereka mendengar sirene.
Dan bunyi klakson itu kaget ya.
Bingung tidak tahu mau bikin apa. Ya.
Sehingga dalam jumlah waktu yang cukup panjang.
Baru dia bisa mengambil tempat.
Dan teman-teman bisa melewati.
Memang secara umum memang sangat mengganggu kami.
Sementara pihak kepolisian.
Tidak memberikan sanksi tilang kepada si pengendara.
Dan hanya memberikan edukasi.
Kita panggil juga yang bersangkutan.
Kemudian kita pertemukan dengan Dinas Pemadam Kebakaran.
Kalau di video kan.
Seolah dia menghalang-halangi ya.
Ya, kalau lihat itu ada aturan yang dia langgar.
Kalau dia tidak memberikan prioritas ya.
Kepada kendaraan tertentu.
Yang memang mendapatkan prioritas.
Sebelumnya, video berdurasi 1 menit 43 detik itu.
Diunggah relawan BPBD Kota Denpasar.
Di media sosial pada Minggu malam.
Dan viral keesokan harinya.
Nandak Astika, Denpasar, Bali.